Dan praktik penipuan umroh oleh perusahaan First Travel telah menggagalkan ribuan calon jemaah umroh untuk pergi ke Tanah Suci.
Dan untuk membahasnya saat ini sudah hadir bersama kami Kepala Bidang Hukum Himpunan Penyelenggara Haji dan Umroh,
Sudah ada Bapak Budi Rianto saat ini dan kita tahu bahwa First Travel terdaftar sebagai anggota resmi Himpuh.
Pak Budi, selamat datang. Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Apa kabar, Pak?
Baik, baik, terima kasih.
Lagi rame memberikan informasi kayaknya Pak ya.
Karena anggotanya mendapat sebuah perhatian ekstra dari publik.
Mungkin perlu kami klarifikasi bahwa First Travel bukan anggota IMPU.
Oke, jadi klarifikasi pertama dari Himpuh First Travel tidak tercatat.
Tidak tercatat sebagai anggota ibu.
Oke, sebagai anggota IPU. Tapi mungkin kita boleh lah ya tanya-tanya tentang bagaimana industri tersebut. Siap.
Pak Budi, kita tahu First Travel belakangan ramai dibicarakan.
Karena selain ada banyak, ada yang menyatakan ini menjadi momentum baik.
Ada juga menyatakan.
Kok bisa ya membisniskan keyakinan umat dengan cara yang demikian gitu.
Tapi sesungguhnya di industri travel untuk penyelenggara umroh dan haji kan ini tetap industri, Pak.
Tetap harus ada margin, tetap harus ada keuntungan.
Tapi apakah memang mungkin, pertanyaan pertama dan sangat sederhana saya.
Mungkin nggak Pak kita berangkat dengan 14 juta umroh?
Nggak mungkin. Bisa Anda mungkin memberikan simulasi singkat saja berapa biaya untuk masing-masing kebutuhan?
umroh itu ada tiga kompetensi
Komponen besar. Pertama tiket pasti, pergi dan pulang.
Yang kedua akomodasi hotel. Yang ketiga adalah biaya selama di sana, makan, akomodasi dan lain-lain.
Tiket saja rata-rata di angka 1.000 sampai 1.100 US dollar.
Itu kan sudah 14 juta lebih dengan konversi dolar 13.
Udah 14 juta. Lalu bagaimana mereka tinggal di situ?
Kalau uang untuk tiket saja sudah habis 14 jutanya.
Itu belum untuk.
Belum untuk tempat tinggal selama 7 hari sampai 8 hari tergantung paketnya. Kalau First Travel rata-rata 7 hari di sana.
Tentu dia menggunakan hotel. Semurah-murahnya hotel dan First Travel pakai yang kita tahu mereka ada yang di bintang 4, ada yang di bintang 5 juga saya kira.
Rata-rata berapa Pak untuk hotel saja?
Paling tidak kalau kita bicara angka 7 hari antara 400.
Sampai 500 US dollar. Anggaplah 6 sampai 7 juta. Dengan kurs 13 ribu lebih lah. Lebih. 14 tambah tadi kita kira-kira 14.
Tambah 500 dolar gitu.

lima ratus usd kan sekitar enam juta itu saja sudah dua puluh satu dua puluh dua
Belum kemudian ada handling selama di sana. Transportasi Mekah, Madinah, Jeddah kan juga mesti dibayar.
Kemudian dia juga ada pembimbing yang mesti dibayar gitu kan.
Banyak komponen kecil-kecil, tapi yang besar tadi tiga itu saja.
Di samping visa. Kalau visa nggak terlalu mahal sekarang. Visa tahun itu turun jauh.
Berkisar di antara 60 sampai 70 dolar saja.
Oke, jadi menurut Anda paling tidak, paling murah untuk ongkos ibadah umroh yang promo lah ya.
Karena sebagai konsumen pasti yang promo tuh berapa minimal?
Nah, ini ada dua. Kementerian tidak punya standar baku belakangan ini.
Walaupun dulu ada disebutnya standar pelayanan minimum.
Kalau SPM-nya Kementerian Agama misalnya di bintang 4 hotelnya.
Maka paling tidak diperlukan antara 22 sampai 24 juta minimal saya kira.
Kalau itu bintang 4. Kalau dia di bintang 3 katakanlah ya mungkin bisa sampai 20-an lah gitu.
Karena bedanya nggak jauh-jauh gitu.
Nah, kalau FT dengan angka 14 juta, terus siapa yang bayar 68 jutanya?
Kalau dia di 24 berarti kan 10 juta. Siapa yang bayar 10 jutanya?
Itu menjadi pertanyaan.
Pertanyaan pertama kan itu. Gitu. Apakah mungkin sebuah entity bisnis akan memberikan subsidi kepada orang per orang?
Karena bagaimanapun bisnis antara profit motif. Terlepas dari ini unsur ibadah, tentu mereka punya profit motif.
Untung aja enggak malah rugi gitu kalau hitung hitungannya menurut Anda.
Malah rugi dan nggak mungkin.
Jadi karena itu jadi pertanyaan utama kita adalah dia sudah tahu sebetulnya dari awal.
Ini kalau saya pribadi mengatakan ini lebih kepada niat awal.
Pak Budi, tadi Anda menyebutkan bahwa tidak mungkin.
Dan Himpuh adalah merupakan kumpulan para pelaku industri.
Pernah tidak Anda menyampaikan itu?
Karena kan ini sudah berlangsung beberapa tahun.
Yang menjadi pertanyaan saya, Himpuh ke mana aja, Pak?
Kita pernah melaksanakan seminar nasional tahun 2020.
Jauh sebelum peristiwa yang terjadi.
Waktu itu masih marak multi level marketing.
Ya, sistemnya merekrut.
Ya, rekrut orang untuk mendorong dari bawah.
saya nggak usah sebut namanya mungkin nggak tahu gitu ya
Ada pelaku besarnya.
Dan kita.
Melakukan seminar nasional dengan rekomendasi akhir.
Bahwa MLM saja tidak direkomendasikan.
Yang sistem rekrutmen untuk naik ibadah umroh itu?
Karena itu orang masih ada kerjanya walaupun dia cari jemaah-jemaah lain gitu ya.
Dengan diskon-diskon yang besar kepada setiap rantai-rantainya.
Apalagi kemudian berkembang bentuk multi level ini yang sudah mengarah ke money games.
Seperti Ponzi yang kita kenal.
Atau yang dilakukan dalam tanda petik dugaan terhadap FT sekarang.
Saya kira ini bukan dugaan lagi ya.
Sudah bisa dipastikan bahwa ini adalah bagian dari skema Ponzi atau money games.
Atau kalau dalam terminologi undang-undang perdagangan disebut skema piramida.
Jadi di atas itu didorong oleh orang yang di bawah.
Jadi terus aja begitu. Terus aja.
Sirkulasinya.
Kalau di bawahnya berhenti, selesai urusannya.
Oke, itu yang terjadi pada First Travel saat ini menurut Anda.
Ketika Anda mengeluarkan rekomendasi itu, Anda dan teman-teman dalam saya.
Artinya kita sudah menyampaikan kepada Kementerian Agama.
Tetapi ya sekali lagi.
Tapi tidak disosialisasikan?
Ke members kita tentu kita sosialisasikan.
Tapi ke masyarakat mungkin kita tidak punya kekuatan yang besar seperti kementerian gitu ya.
Apa respon kementerian ketika Himpuh menyampaikan hal tersebut?
Bahwa begini, Bapak dari kementerian, bahwa tidak mungkin ada melakukan skema MLM ataupun Ponzi untuk berangkat umroh.
Apa komentar kementerian?
Kalau kita jawab bahasa sederhananya sangat minim ya.
Artinya rekomendasi tinggal rekomendasi kemudian ya.
Tidak direspon.
Ya, tentu kementerian menerima sebagai sebuah usulan, sebagai sebuah kajian, sebagai sebuah masukan.
Tetapi apakah dikerjakan atau tidak?
Buktinya kan tidak.
Sehingga saya menganggap apa yang terjadi dan kita sampaikan itu seperti anjing menggonggong kafilah tetap berlalu.
Tapi kemudian muncul juga anggapan bahwa.
Jangan-jangan karena persaingan bisnis nih Himpuh.
Akhirnya mengatakan bahwa ini nggak mungkin, ini nggak mungkin gitu.
Karena kan konsumen berpikir apa salahnya berangkat umroh dengan harga murah.
Begini, kita punya common sense ya.
Kalau ada 500, 600 perusahaan atau 200, 300 perusahaan berpikir dengan kerangka yang sama.
Lalu ada satu yang nyeleneh.
Gimana respon kita terhadap yang nyeleneh ini?
Ya, itu yang pertama ya.
Lalu yang kedua menurut saya masyarakat juga punya kontribusi menurut saya ya.
Artinya tahu sebetulnya orang bahwa nggak mungkin berangkat dengan angka sebesar itu.
Ya, karena hukum ekonomi kali ya Pak, karena murah ya.
Baik Pak Budi, saya tahan terlebih dahulu. Saat ini kita tersambung melalui sambungan telepon.
Kita sudah bersama dengan Ketua PPATK, sudah ada Bapak Kiagus Ahmad Badarudin di sana.
Pak Agus, halo, selamat sore Pak.
Selamat sore, Hera.
Ya, baik. Terima kasih Pak Kiagus sudah bersama kami.
Dan pertanyaan sederhana saya untuk pertama kali, Pak.
Ke mana sih dana tabungan First Travel itu hingga saat ini hanya tersisa Rp1,5 juta?
Rupiah? Pak Kiai Agus pasti tahu ya Pak ya.
Ya, apa namanya, kalau ditanya ke mana, kami ada rinciannya yang detail-detail ya.
Tapi karena ini sedang dalam penelusuran dan analisis yang sedang berlangsung, saya tidak menyampaikan secara detail.
Tapi secara umum uang itu ya sebagian ada yang dibelanjakan untuk yang berkaitan dengan bisnisnya First Travel.
Seperti pembelian tiket, hotel, dan sebagainya.
Kemudian ada juga yang diinvestasikan mereka melalui asuransi.
Kemudian ada juga yang dibelanjakan untuk keperluan-keperluan pribadi dan yang bersifat perorangan.
Baik, Pak Kiagus, porsinya seberapa besar untuk kepentingan pribadi dibandingkan untuk kepentingan First
Menurut penelusuran Anda?
Ya, angka persisnya seperti yang saya bilang, sedang kita telusuri dan sedang dianalisis oleh analis kami.
Tapi dari pengamatan kami, ya itu proporsional lah ya.
Kita belum melihat angkanya persis detailnya betul belum.
Karena saya nggak berani untuk mengangkakan.
Karena ini masih dalam penelusuran dan analisis kami.
Baik, Pak Ki Agus, ada juga dugaan bahwa ada upaya ataupun juga melakukan pencucian uang di First Travel.
Bisa Anda mungkin memberi respon terhadap dugaan tersebut?
Ya, kalau pencucian uang itu kan sederhana aja definisinya ya.
Kalau setiap perbuatan.
Yang bertujuan untuk menyembunyikan atau menyamarkan identitas, lokasi, dan sebagainya ya.
Aset aset yang berasal dari kegiatan ilegal seakan akan dia menjadi berasal dari perbuatan yang legal.
Nah, itu sudah pencucian uang.
Jadi kalau umpamanya kita dapat seseorang itu mengambil uang dari masyarakat.
Kemudian ditempatkannya di suatu rekening, lalu dipindahkannya lagi ke rekening yang lain.
Diatasnamakan orang lain lagi dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau tujuannya terbukti untuk menyamarkan asal usul uang tadi.
Maka dia adalah tindak pidana pencucian uang.
Dan menurut Anda, kan ini saat ini sedang ditelusuri.
Sulit tidak Pak menelusuri aliran dana First Travel?
Apakah ada upaya untuk mengganti nama kepemilikan dan lain sebagainya?
Ya, kalau di kita selama penelusuran ini sebetulnya tidak terlalu sulit ya.
Jadi uang itu masuk dari klien atau dari umat lah ya.
Yang akan berumroh, kemudian dia menyetor ke dalam satu rekening.
Nah, itu sampai situ kan masih bisa di.
Dengan jelas gitu ya.
Kemudian masuk ke layer keduanya, uang itu kemudian ke mana gitu ya.
Dibukanya ke dalam rekening dalam bentuk falas.
Dilakukan yang lain-lain lagi gitu ya.
Dibelikan tiket misalnya dan seterusnya.
Dikontrakkan dengan hotel.
Kemudian ada lagi disalurkan ke pribadi atau ke keluarga gitu ya.
Atau kemudian membayar kartu kredit yang belanjakan untuk kebutuhan kebutuhan yang bersangkutan.
Itu sejauh itu bisa kita telusuri ya, kedua gitu.
Kemudian yang ketiga, nanti layering ketiganya ada lagi.
Uang itu kan ke mana gitu, misalnya dari situ dibayarkan ke asuransi atau dibayarkan apa.
Selanjutnya nanti jatuh tempo, uang itu ke mana dan seterusnya. Itu.
Itu penelusuran yang bisa kita lakukan, yang biasa kita lakukan selama ini.
Baik, Pak Kiagus, apakah juga tim PPATK menemukan adanya perputaran uang First Travel?
Dalam bentuk surat berharga selain barang konsumsi misalnya.

Saya belum.
Bisa mengatakan itu.
Karena sampai hari ini teman-teman terus menelusuri ke layering berikutnya ya.
Dan ini juga secara formal belum kami serahkan kepada penegak hukum.
Jadi saya tidak ingin berbicara terlalu jauh karena diamanatkan undang-undang nanti.
Apa yang kami hasilkan ini kami serahkan ke penegak hukum yang selama ini hubungan baik.
Dengan Bareskrim.
Nanti bersama sama antara penyidik dengan analis yang ada di sini saling melengkapi.
Saling melengkapi untuk lebih jauh menemukan baik itu transaksi maupun bentuknya aset.
Baik, terima kasih Pak bocorannya kepada CNN Indonesia Business sore hari ini.
Meskipun secara formal belum diserahkan kepada pihak kepolisian.
Tadi adalah Bapak Ki Agus Ahmad Badarudin, Kepala PPATK.
Terima kasih atas waktu Anda bersama kami di CNN Indonesia Business.
Dan dialog kami bersama dengan Pak Budi dari Himpuh akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.

Anda kembali bersama kami dan saya masih bersama dengan Kepala Bidang Hukum.
Himpunan Penyelenggara Haji dan Umroh, Bapak Budi Rianto.
Pak Budi, tadi kita sudah dengar bersama bagaimana PPATK memberikan bocoran sedikit.
Meskipun kurang ya kalau buat saya wartawan.
Tapi paling nggak ini menjadi acuan bahwa memang ada indikasi penyaluran uang ataupun dana jemaah.
kebanyak pihak ya saya beri sedikit informasi kepada pak budi
saya beri sedikit informasi kepada pak budi
saya beri sedikit informasi kepada pak budi
Ada untuk pribadi dan untuk First Travel.
Bagi Anda sebagai pelaku industri, bagi kami sebagai konsumen yang ingin berangkat.
Ini akan menjadi pelajaran paling berharga.
Tapi Anda memiliki saran nggak untuk para konsumen yang akan berangkat?
Dan yang terakhir, saya ingin Anda memberikan masukan pada pemerintah.
Harusnya gimana? Karena saya merasa pemerintah di mana ketika penipuan terjadi?
Hingga triliunan rupiah uang jemaah.
Yang pertama tentu sebagai konsumen kita mesti cerdas.
Dalam artian sederhana saja.
Dan apalagi ketika kita berbicara soal ibadah.
Ibadah itu kan ada ketentuannya dan ada tata caranya.
Salah satu syaratnya adalah sumber uangnya mesti halal.
Kalau kita sudah tahu dengan uang sekian tidak cukup untuk biaya kita berangkat umroh.
Untuk ibadah menghadap Allah.
Lalu uang siapa yang kita pakai?
Kita kan zolim terhadap orang lain di belakang kita nih.
Mohon maaf kepada teman-teman yang sudah berhasil diberangkatkan oleh First Travel.
Karena ada uang orang di bawah kita yang kita pakai.
Atau mungkin jemaah nggak tahu kali.
Walaupun akadnya tidak ada.
Walaupun tidak ada akadnya.
Artinya First Travel tidak jujur mengatakan bahwa itu uangnya orang lain loh.
Tapi kita patut menduga kan begitu.
Selama transaksinya itu bukan murni keuntungan bisnis.
Ya, skemanya piramidal.
Nah, kalau tadi kita sudah hitung angkanya nggak mungkin.
Di mana ada informasi kami bisa ngecek ini oke.
Ini travel ini oke, ini enggak, ini oke, ini enggak.
Kemenag punya websitenya.
Kemenak punya website tentang daftar perusahaan yang punya izin penyelenggaraan ibadah umroh dan haji.
Tetapi hanya sampai di situ.
Karena belum ada grading ya.
Belum ada klasifikasi.
Misalnya ini oke gitu, ini nggak oke gitu.
Baik, Pak Budi singkat saja mungkin kepada pemerintah.
Ya, sebetulnya kalau kasus First Travel kami secara formal pernah menyampaikan.
Setiap kementerian yang punya undang undang bersifat memaksa.
Dalam tanda petik ada izin dikeluarkan oleh kementerian.
Ada pengawasan dan ada sanksi hukum di situ.
Mestinya kementerian itu punya yang namanya PPNS.
Pejabat pegawai negeri sipil.
Yang akan mengikuti setiap mekanisme perundangan yang mereka keluarkan.
Kementerian Agama sudah kita kasih tahu.
Polisi tidak lebih pandai dalam konteks umroh haji.
Justru orang Kemenag lebih tahu.
Kenapa tidak buat PPNS di bidang itu?
Penyidik untuk itu.
Nah, apakah ini mahal? Tidak.
Hampir semua kementerian punya gitu.
masukkan kepada kementerian terkait hal ini
terima kasih pak budi rianto kepala bidang hukum
himpunan yang diberikan oleh kementerian pemerintah

Terima kasih Pak Budi Rianto, Kepala Bidang Hukum.
Himpunan Penyelenggara Haji dan Umroh ataupun Himpuh.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.